Selamat pagi, jalur mudik utara dan selatan sudah dipadati oleh para pemudik.
Dan bagi Anda yang akan atau sedang melakukan perjalanan mudik,
Berikut kami sajikan informasi lalu lintas di jalur mudik.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini arus mudik di jalur utara,
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia dan Natia Shina.
Yang saat ini berada di Tegal, Jawa Tengah.
Selamat pagi Natia, bagaimana arus lalu lintas yang ada di sana saat ini?
Selamat pagi Lady, ada sedikit kabar baik bagi Anda para pemudik.
Yang tengah melintasi jalur utara atau yang hendak melintasi jalur utara.
Untuk menuju kampung halaman Anda.
Karena pada hari ini arus lalu lintas di Brebes, juga Kabupaten Brebes Timur.
Dan juga di Kota Tegal agak sedikit lengang dibandingkan dengan kemarin pada puncak arus mudik.
Jadi di exit tol Brebes memang.
Kendaraan bisa dibilang masih padat, cuman.
Namun jumlah kendaraan yang melintas tidak sebanyak kemarin pada puncak arus mudik.
Dan di sini di perempatan Maya Kota Tegal.
Di sini saya bisa informasikan seperti yang Anda bisa lihat juga.
Bahwa kondisi arus lalu lintas di sini begitu lancar.
Bahkan jumlah kendaraan yang melintas relatif sepi.
Karena sejak kemarin malam memang telah diberlakukan berbagai macam inisiatif dari aparat kepolisian.
Sebagai salah satunya adalah pengalihan kendaraan menuju jalur alternatif dan juga kontraflow.
Seperti yang terjadi di sini, Lady.
Kemarin itu di belakang saya itu kendaraan mengantri hingga 20 km dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah.
Ke sebelah kiri saya ini.
Namun sekarang tidak ada penumpukan kendaraan atau antrian kendaraan lagi.
Karena seluruh kendaraan sudah dialihkan ke Jalingkut, yaitu jalur lingkar utara melewati Kota Tegal.
Jadi banyak sekali memang alternatif-alternatif jalan lain selain jalur Pantura dan juga ruas jalan tol.
Yang bisa menjadi alternatif bagi para pemudik agar bisa menghindari kemacetan, Lady.
Natia, jika di beberapa titik ada catatan kecelakaan, bagaimana di daerah Tegal, Jawa Tengah sendiri?
Apakah ada catatan kecelakaan ataupun titik-titik rawan yang harus diantisipasi oleh para pemudik ini?
Ya baiklah Lady, untuk

Ini belum tidak ada kecelakaan yang signifikan.
Karena memang dari pihak pengelola tol sendiri sudah bisa dibilang cukup antisipasi.
Untuk bagi para pemudik yang mungkin mengalami hal-hal yang tidak ingin seperti kecelakaan.
Misalnya seperti contohnya di gerbang tol Brebes Timur.
Di sana sudah disediakan fasilitas seperti darurat tenaga polisi yang siap menderek.
Apabila ada mobil yang mogok, kemudian juga ada
mobil ambulans yang diberikan kecepatan untuk mengembangkan kecepatan
Mobil ambulans yang siap mengangkut penumpang apabila ada yang kecelakaan.
Dan juga seperti pos kesehatan seperti itu.
Jadi untuk masalah kecelakaan, kesehatan para pemudik mungkin yang melewati tol bisa dibilang sudah terjamin.
Karena di ruas jalan tol yang berjarak 20 km tersebut.
Antisipasi dari pengelola tol dan juga aparat keamanan sudah cukup.
Namun untuk masalah titik-titik rawan seperti titik rawan kemacetan.
Mungkin di sini memang agak sulit dihindari.
Karena memang ada beberapa titik yang akan selalu mungkin akan bisa dibilang sering dilewati pemudik.
Seperti misalnya Pasar Tumpah, apabila kita melewati jalur Pantura.
Para pemudik sering sekali tentunya akan melewati Pasar Tumpah.
Dan juga SPBU di mana kendaraan sering sekali mengantri untuk mendapatkan bahan bakar minyak.
Dan tentunya hal tersebut membuat memperparah antrian kendaraan dan tentunya memperparah kemacetan.
Seperti itu, Lady.
Baik, terima kasih Natya Shina atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali dari Tegal, Jawa Tengah.
Dan demikian tadi informasi mengenai arus lalu lintas.
Dari Tegal, Jawa Tengah.
Dan untuk sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Satu jam mendatang.
Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di CNN Indonesia di Google Play Store.
Untuk mendapatkan informasi terkini seputar jalur mudik.